Masih ingat dengan perhelatan Asian Games 2018 lalu?
Jakarta sebagai salah satu kota penyelenggara dianggap berhasil menjadi tuan rumah.
Setiap perhelatan olahraga selalu memberikan dampak terhadap kota penyelenggaraannya.
Apalagi untuk kota sebesar Jakarta.
Pemerintah mengeluarkan anggaran yang cukup besar untuk biaya infrastruktur Asian Games.
Jakarta mendapatkan jatah 10 triliun rupiah.
Megahnya acara pembukaan Asian Games 2018 membuat Stadion Gelora Bung Karno kembali menjadi perhatian dunia.
Sejak tahun 1962, bangunan yang dibantu pembangunannya oleh Rusia ini tidak pernah berubah strukturnya.
Bangunan ini tetap terjaga dengan baik hingga kini.
Istora Senayan, Hall Basket, tenis indoor dan aquatic center.
Menjadi empat bangunan besar yang paling sering digunakan.

Atlet nasional Kevin Rose Nasution.
Bangunan Akuatik Senayan yang bersertifikasi internasional harus terus dijaga agar tidak rusak.
GBK sekarang sih oke ya, maksudnya masih ter maintenance dengan bagus.
Karena kita juga memang butuh ya tempat kayak gini.
Karena kalau dulu tuh mana pernah sih Indonesia punya indoor pool gitu kan.
Setelah ada Asian Games kita punya, ya saya berharapnya Persis akan terus begini gitu.
Perlu dirawat karena ini juga aset, ya kan.
Jadi harus di maintenance terus karena di sini dipakai untuk pembinaan.
Ketika pandemi menghantam Indonesia, kawasan Gelora Bung Karno seolah mati suri.
Kini sebagian bangunan dialihfungsikan menjadi sentra vaksin.
Ini adalah tugas yang tidak ringan ya buat pengelola.
Untuk kawasan GBK seluas kurang lebih 279 hektar.
Olahraga tetap utama buat GBK.
Oleh karenanya kalau masyarakat lihat di sini ada.
Selain olahraga ada konser, ada kegiatan lain.
Itu yang buat menambah ya.
Karena kan kegiatan mereka itu pasti ada kontribusinya kepada GBK.
Pandemi ini GBK membantu pemerintah ya.
Sebagai tempat sentra vaksin untuk masyarakat.
Sama halnya dengan kawasan Gelora Bung Karno.
Wisma Atlet Kemayoran yang sempat menjadi rumah bagi atlet dari 33 negara peserta Asian Games.
Kini beralih fungsi menjadi rumah sakit darurat COVID-19.
Bagi Jakarta, Asian Games seperti kado manis untuk mempercantik kota.
Warisan bangunan Asian Games menjadi magnet baru bagi wisatawan yang ingin berkunjung ke Jakarta.
Warisan Asian Games ini harus dijaga.
Agar tidak terbengkalai seperti infrastruktur pasca.
Randy Putrama, Wahyu Ramadan, Jakarta.